Kamu pasti nggak tahu. Seorang istri itu.
Kalau mau keluar rumah tuh harus dapat izin dari suami.
Ya mungkin ada keperluan mendadak kali.
Aja, walaupun dia menengok orang tuanya sakit.
Seorang istri itu nggak boleh pergi.
Kalau belum dapat izin dari suami gitu.
Ya tergantung lah itu mah.
Asma, ini buat kamu.
Udah lama aku nggak ngasih kamu bunga.
Kalau gue nggak inget apa-apa tentang kita.
Berarti kamu emang Asma.
Jangan khawatir, aku akan bantu kamu untuk mengingat semuanya.
Dan aku akan kasih tahu apa aja yang kamu mau tahu.
Kita kenapa berpisah?
Karena aku gagal ngelindungin kamu.
Kamu diculik dan dibuang ke sungai.
Itu yang terakhir aku tahu.
Kenapa gue diculik?
Dan sampai sekarang penculiknya juga belum ketangkep.
Kayaknya banyak banget ya kejadian yang nimpa Asma.
Gue jadi makin penasaran.
Dulu tuh kamu orangnya baik banget.
Ceria, dan selalu buat orang tersenyum.
aku juga beneran
aku juga beneran
Dan kamu punya seorang ayah yang sangat menyayangi kamu.
Kenapa sih, Mi?
Papi harus meninggal saat Cinta masih kecil.
Itu yang nggak pernah kita tahu.
Karena ini merupakan rahasia Allah.
Cinta kan juga butuh, Mi.
Sentuhan seorang ayah.
Kamu kenapa nangis?
Jadi pengen ketemu sama ayah yang katanya sayang banget sama gue itu.
Aku akan bawa kamu menemui Abah.
Udah masuk dulu, ayo duduk sini.
Emangnya si Ambu mau keluar rumah nggak bilang?
Kamu pasti nggak tahu.
Seorang istri itu kalau keluar rumah tuh harus dapat izin dari suami.
Ya mungkin ada keperluan mendadak kali.
Walaupun dia menengok orang tuanya sakit.
Seorang istri itu nggak boleh pergi kalau belum dapat izin dari suami gitu.
Ya tergantung lah itu mah.
Kalau istrinya Nabi mah ya.
Tapi ini kan istrinya bekas napi.
Kasih.
Kan Abah nggak ada di sini.
Kamu teh bukannya perlu sama si Abah.
Bukan Mamang dulu.
Oh, Ambu teh ada perlu sama saya ya?
Aduh, Ambu jangan ditarik-tarik begini dong.
Nanti saya rubuh.
Aya apa ini sere?
Saya teh lagi butuh uang.
Bisa nggak jualin ikan tapi jangan sampai ketahuan abahnya.
Aduh, Ambu teh yang bukan-bukan ih.
Saya emang nggak berani, Ambu.
Kalau nanti saya dipecat sama Abah gimana?
Ambu yang tanggung jawab.
Kalau Mang Duloh tidak mau membantu Ambu.
Malah Ambu yang pecat.
Jangan atuh, Ambu.
Tega amat sih Ambu.
Memang Ambu sebetulnya perlu uang berapa sih?
Iya, 1 juta.
Tamu. Dari mana sih Ambu?
Habis nyari Abah tadi ke kolam.
Abah di kantor desa.
Ya udah, Ambu mau masak dulunya.
Nggak ngasih tahu.
Liar, euy.
Ya, tapi mahal.
Kalau ada Mas Kevin, pasti dibeli.
Ini dibungkus ya.
Mami, Alda teh boleh nggak ngambil baju yang itu?
Bayar sendiri ya.
Mami, Mami kok banyak belanja?
Mami belanja baju.
Besok mau arisan.
Malu kan kalau pakai baju yang sama.
Tapi Mi, keuangan kita sedang pahit kan?
Dan Papi tidak mau harus kemis sama ibu.
Kamu itu anaknya Adam.
Wajar kalau kamu minta uang sama dia.
Papi sudah banyak ngecewain ibu.
Eh, jangan bicara kekecewaan.
Kamu, ibu, Kevin, semua di rumah ini.
Udah bikin kecewa Mami.
Jangan bicara kekecewaan.
Ya udah, terserah mami aja.
Kenapa Ibu tega memecat anak Ibu sendiri?
Ibu tidak memecatnya.
Ibu memberinya cuti.
Tapi kamu nggak usah khawatir.
Dia tetap dapat gaji kok.
Kalau hanya makan gaji,
Itu malah cukup untuk memenuhi semua kebutuhan kita sehari-hari.
Kalian tinggal dan makan kan di rumah ini?
Aku yang menanggung semuanya.
aku yang menanggung semuanya
Itu karena kalian sudah terbiasa hidup mewah.
Menghambur-hamburkan uang untuk kesombongan.
Perlu kalian ingat ya.
Kekayaan itu tidak akan memberikan kepuasan.
Jadi tidak perlu dikejar-kejar.
Ada yang mau Cinta tanyain dong.
Ada apa, Cinta?
Cinta.
Mau tahu deh.
Ada nggak sih saudara Cinta yang mirip banget sama Cinta?
Kalau ada pasti Mami udah cerita sama kamu dari dulu.
Nggak ada yang Mami tutup-tutupin dari kamu kok.
Mami gak apa-apa kan kalau Cinta pergi sama Kevin?
Soalnya Cinta penasaran aja. Selain mukanya mirip, Cinta jadi penasaran kenapa sih sama Asma itu.
Kamu yakin sama alasan kamu itu? Bukannya kamu lagi suka sama pria yang bernama Kevin?
Enggak lah, Mi. Apa ya?
Cinta sih cuma pengen bantuin aja. Kalau perlu diketemuin gimana caranya deh tuh sama Asma.
Selama ini kan Mami selalu memberikan kebebasan sama kamu. Kamu bergaul sama siapa pun.
Bahkan kamu jalan-jalan ke luar negeri kan it's okay kamu sendirian.
Karena Mami ingin kamu menjadi wanita mandiri seperti Mami.
Dan selama ini kamu selalu mempertanggungjawabkan kepercayaan Mami.
Hmm.
Jadi, Cinta boleh pergi sama Kevin?
Kamu sih gak pernah ngecewain Mami. Bahkan Mami bangga sama kamu.
Jadi mana mungkin Mami ngelarang kamu pergi sama Kevin.
Alda, Ambu teh teu ngerti gimana teh cara transfer.
Ih.
Ambu teh bodohnya. Ambu teh tinggal ke bank, terus minta tolong sama satpam atau pegawai pegawai bank gitu.
Ambu teh uangnya masih adanya?
Ya masih ada. Udah Ambu umpetin di kamar.
Hah, di kamar. Aduh, Ambu. Ambu teh kalau ditaruh di kamar mah bisa hilang atuh.
Ya udah, sekarang Ambu pegang wae nya. Besok Ambu kirim.
Ya udah pokoknya awasnya kalau nggak sampai dikirim.
Teh mulutnya kurang ajar.
Abah teh belum tidur?
Belum ngantuk. Kalau Ambu mau tidur, duluan sok, duluan aja lah.
Ambu teh inilah.
Ambu cari uang ini kan?
Kok duitnya ada di tangan Abah?
Ini Ambu dapat dari mana ini uang ini?